Sebuah rekaman video memperlihatkan dua wanita yang diduga sebagai pemandu lagu kafe diarak massa menuju laut.
Keduanya didorong masuk laut.
Terdengar suara wanita meminta ampun mengaku tidak melakukan perbuatan yang melanggar aturan.
Namun, rintihan wanita itu tidak dihiraukan.
Adegan setelahnya sungguh tak pantas untuk diperlihatkan.
Karena pakaian kedua wanita itu dilepaskan secara paksa yang membuat mereka telanjang bulat.
Video persekusi ini beredar luas di sosial media.
Peristiwa itu diduga terjadi pada Minggu dini hari lalu.
Pada video yang beredar, awalnya terlihat sekelompok orang merusak sebuah kafe di pinggir pantai Pasir Putih.
Kafe itu disinyalir menyediakan layanan karaoke dan pemandu lagu dan tetap beroperasi pada bulan suci Ramadan.
Massa merangsek masuk kafe dan melakukan perusakan.
Menurut Kapolsek Lengayang, sebenarnya sudah ada kesepakatan untuk tidak memperpanjang kasus tersebut.
Namun, karena videonya viral, pihak keluarga korban merasa tidak senang dengan kejadian yang menimpa keluarga mereka.
Belum jelas berapa banyak orang yang terlibat persekusi tersebut, kepolisian masih menyelidiki kasus ini.
John Nedi Kambang, Pesisir Selatan, Sumatera Barat.